Kak, mampir ke rumah Bawon bentar ya.
Ah, ngapain? Nanti telat lagi.
Bentar aja, Kak, Rafa mau balikin kotak musik yang serem.
Nanti aja deh pulang sekolah.
Please, Kak, sebentar.
Karena kotak musik ini aneh, ada hantunya.
Jurig ya? Aduh, aya naon nya? Aduh, aduh, aduh, aduh.
Buang hajat mah di kamar mandi atuh Pak Rete.
Maklum, RT teladan.
Eh, Bu Ranti, tadi saya itu.
Ngeliat ada kayak dua bayangan.
Pak Rete gak bisa tidur kan?
Kalau sehari aja nggak ngeliat muka saya.
Nih, Bu Ranti.
Asal tahu ya.
Kalau di dunia ini cewek tinggal Bu Ranti sendiri.
Hah? Saya lebih memilih artis Deswita Maharani.
Itu kan artis yang suka mirip-miripin sama saya.
Ah udah, Pak Rete gak usah banyak alasan.
Mendingan sekarang Pak Rete keluar ya.
Ngapain ngajogrok di dieu?
Digigit semut lagi.
Tuh kan bener.
Feeling saya mah selalu benar dan gak ada apa-apa di sini mah.
Semuanya teh tentram, aman, damai.
Dasar we tah si duda gatel tah.
Hayang we panggih jeung saya.
Eh, ya ampun.
Kamu sampai keringetan gini?
Mami tuh masuk karena ngedengar kotak musik kalian masih bunyi.
Kirain teh kalian belum pada tidur.
Rafa nggak tahu Mi, kayaknya nyala sendiri kotak musiknya.
Rafa lupa kali matiin kotak musiknya, iya?
Tadi Ali udah matiin, Mi.
Ya udah gini aja.
Sekarang Rafa sama Ali balik tidur lagi ya.
Besok pagi kan sekolah.
Jangan lupa sebelum tidur.
Kayaknya kotak musiknya emang aneh.
Habis hujan suka licin gini.
Pak Somad katanya pindah, Pak.
Pak Somad yang di RT sebelah.
Oh, yang tanah kosong ada rumah pohonnya?
Ya, betul betul, Pak.
Sekarang mah angker tuh, Pak.
Banyak penduduk yang pindah di sono.
Itu tuh udah lama, aman-aman aja saya lewat situ.
Itu dulu, Pak.
Sekarang itu ada hantu anak kecilnya.
Itu hantu nongol.
Kalau denger lagu Nina Bobo.
Lagu itu bisa ngundang hantu, Pak.
Wah, berarti beneran ya.
Cerita si Kiki sama Martin.
Pak, hei, hei.
Bapak takut ya?
Saya takut sama hantu.
Saya ini RT, pejabat negara.
Saya emang gak percaya gitu-gituan.
Saya mah nggak tahu dah.
Saya mah taunya Justin Bieber.
Tuh Kak Bella tuh.
Bella, kali udah kerjain PR belum?
Emangnya kamu belum ngerjain PR?
Udah sih, tapi.
Aku turunan Betawi.
Nggak boleh curang.
Mampir ke rumah Bawon bentar ya.
Nanti telat lagi.
Bentar aja, Kak.
Rafa mau balikin kotak musik yang serem.
Nanti aja deh pulang sekolah.
Please, Kak, sebentar.
Karena kotak musik ini aneh.
Ngapain di sini?
Bukannya sekolah, geus gawat ka ditu.
Si Rafa tuh katanya mau balik ke rumah pohon.
Hah? Mau ngapain?
Aku mau balikin kotak musik ini.
Nggak usah lah.
Nanti ada hantu Nina loh.
emang bener ya
Benar ya ada hantu.
Lagian, Nina tuh siapa?
Nina Bobo itu memang ada.
Dia akan keluar ketika kotak musik itu dimainkan.
Kalau kalian pengen lebih lengkap cerita seperti apa,
Jadi begini ceritanya.
Ma, Nina pengen mama nyanyi.
Kalau tidak bobo di.
Digigit nyamuk.
Ma, Mama.
ketika kita berdua berdua
Ma, Mama, Nina.
Gak bisa tidur, Ma.
Harus tidur nanti.
ketika kita berdua berdua
ketika kita berdua berdua
ketika kita berdua berdua
ketika kita berdua berdua
ketika kita berdua berdua
ketika kita berdua berdua
Nah.
nenek gak bisa tidur ma